Kita ke informasi lain, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah mempersiapkan sejumlah langkah untuk mengatasi polusi udara di Jakarta.
Pemerintah provinsi akan memperbanyak alat ukur kualitas udara di sejumlah titik ibu kota.
Hal tersebut disampaikan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada Jumat pagi di Balai Kota Jakarta.
Selain itu, Anies juga akan memperbanyak alat uji emisi kendaraan.
Karena Jakarta masih membutuhkan lebih dari 500 alat uji emisi kendaraan yang akan ditempatkan di bengkel-bengkel.
Selain itu juga, Anies Baswedan akan meminta pengurangan penggunaan generator diesel di Jakarta yang akan diganti menggunakan daya baterai.
Menurut Anies, langkah-langkah tersebut akan efektif untuk mengurangi polusi di Jakarta saat ini.
Salah satu langkah yang akan kita kerjakan adalah memiliki alat ukur kualitas udara secara lebih banyak sehingga kita bisa menjangkau lebih luas di Jakarta.
Yang kedua, kemudian tahun depan kita akan mulai dengan pengendalian.
Emisi kendaraan bermotor.
Akan ada uji emisi dan kendaraan yang beroperasi di Jakarta, baik dari luar Jakarta maupun dari warga Jakarta harus lolos uji emisi.
Dan bila tidak lolos uji emisi maka akan ada disinsentif berupa pajak.
Dan yang kedua, parkir yang akan lebih mahal.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyayangkan pernyataan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi BPPT terkait dengan rencana melakukan hujan buatan.
Untuk mengatasi polusi udara di Jakarta.
Anies menilai pernyataan tersebut belum patut disampaikan karena belum dikaji secara matang.
BPPT berencana untuk melakukan hujan buatan untuk mengatasi polusi di Jakarta.
Hal tersebut direncanakan akan dilakukan sebelum libur panjang sekolah berakhir.
Sementara itu, Gubernur Jakarta Anies Baswedan menilai BPPT terlalu cepat untuk menyampaikan hal tersebut kepada publik.
Anies mengatakan bahwa solusi hujan buatan belum dikaji secara bersama-sama.

Langkah untuk membereskan masalah kualitas udara di Jakarta ini bukan langkah-langkah jangka pendek saja, tapi jangka panjang.
Nah, yang jangka pendek sedang kita bicarakan, dimatangkan dulu, terus nanti baru diumumkan.
Saya mendengar BPPT sudah menyampaikan keluar, perlu saya sampaikan bahwa itu tidak seharusnya dibicarakan dulu sebelum matang.
Memang mau dilakukan atau tidak.